Belum selesai kasus Evan Dimas yang tertunda kepindahannya ke Malaysia, striker PSM Makassar Ferdinand Sinaga juga diincar oleh salah satu tim asal negara Malaysia.
Terkait hal tersebut, CEO PSM Makassar Manuafri Arifuddin membenarkan berita tersebut dan menyatakan Ferdinand pun telah pamit dengan manajemen Juku Eja.
Top skor tim PSM Makassar, Ferdinand Sinaga, hampir dipastikan bergabung dengan salah satu tim asal Malaysia yang diindikasi kuat adalah Kelantan FA di musim 2018.
Hal tersebut dibenarkan oleh manajemen PSM saat menggelar konferensi pers terkait penandatanganan kontrak pemain.
Menurut CEO PSM Makassar, Munafri Arifuddin, striker timnas Indonesia itu sendirilah yang telah menghubunginya.
Ia menyatakan ketertarikan salah satu.
Klub asal Jiran menggunakan jasa Ferdinand di musim depan.
Munafri pun mengaku telah mengizinkan pemain tersebut pergi, tetapi menyayangkan pemberitahuan yang dinilai terlambat.
Dari awal selalu saya bilang kepada pemain, kalau mau pergi, saya tidak akan pernah menghalang-halangi, apalagi untuk apa namanya, develop karirnya, mengembangkan karirnya.
Nah, terakhir kan sudah lihat sendiri.
Seperti apa pernyataan-pernyataannya Ferdinand selama ini.
Ya udah, kalau umpamanya bisa lewat telepon, kita bicara lewat telepon saja lah.
Udah akhirnya saya bicara lewat telepon, ternyata dia dapat tawaran dari klub Malaysia.
Dia dapat tawaran dari klub Malaysia, saya bilang, saya bukan mau halang-halangi untuk pergi.
Saya cuma bilang pertimbangkan baik-baik, cari tahu seperti apa klub yang kamu akan nantinya bermain.
Terus yang kedua yang saya sampaikan, saya cuma bilang sayang sekali.
Baru sekarang kamu kasih tahu kalau mau pergi? Karena sudah tidak gampang lagi mencari pengganti di Indonesia untuk posisi seperti kamu.
Hingga kini PSM Makassar masih memburu striker lokal untuk menggantikan posisi Ferdinand Sinaga.
pada musim dua ribu tujuh belas dua ribu delapan belas ferdinand menyumbang dua belas gol untuk juko eja